Besi loh. Sesi 2. Ada yang jatuh lagi nih, Bun. Kita coba.
Hilang Bunda mau nyiprat ini dia. Panas, Bun.
Jalan ini? Bukan, ada di bawah. Awas nabrak. Aduh, mas kameramen. Kayunya nggak apa-apa kan, Bang?
Gerak banget pedesnya.
Bicara soal makanan khas Nusantara, ini selalu menarik dan tidak ada habisnya.
Setiap daerah di negeri ini memiliki makanan khas masing-masing, termasuk.
Ibu kota DKI Jakarta. Dan kalau bicara soal suku Betawi,
tidak mencari makanan khas di negeri ini maka makanan khasnya akan diberikan
Kuliner khasnya yang diwariskan secara turun temurun hingga.
Saat ini. Ada pecak gurame, semur jengkol, sayur.
Asem hingga ayam begana yang disajikan dengan kelapa sangrai yang dihaluskan.
Bun, taruh mana, Bun? Situ? Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Ini saya lagi ada di
Salah satu rumah makan yang menyajikan beberapa makanan khas Betawi dan salah satu.
Juga yang ikonik di sini adalah per ayam gorengan. Jadi
Pertama, ayam yang telah diberi bumbu dasar kuning dimarinasi dengan beragam.
Rempah seperti kunyit, lengkuas, jahe, bawang putih, dan bawang merah.
Selain menggunakan resep yang sama, rumah makan Betawi yang sudah eksis sejak tahun
80-an di Kota Tangerang ini juga masih menggunakan bahan bakar kayu. Untuk menjaga cita rasa.
Makanan agar sama seperti saat pertama kali buka.
Sebetulnya kalau mau yang bagus bisa pakai kayu jenis yang kayak apel dan lain sebagainya.
Cuman karena keterbatasan, kadang pakai kayu-kayu seperti
Ini untuk mendapatkan rasa smoky-nya nanti ketika dimakan ayamnya.
Ayam goreng Betawi identik dengan taburan parutan kelapa yang telah digoreng atau sering disebut serundeng.
Namun rumah makan ini mengganti serundeng dengan rempah-rempah yang digiling kasar dan diungkep bersama dengan ayam.
Ini unik loh. Ini pakai besi loh.
Kalau pakai yang biasa sering jebol.
Ayam yang telah diungkep selama 2 jam kemudian digoreng dengan api sedang bersamaan dengan bumbu yang serupa dengan serundeng ini.
Gunakan api sedang agar bumbu kasar yang bakal menjadi taburan ayam tidak gosong dan terasa pahit.
Ayam yang telah matang selama proses ungkep hanya membutuhkan waktu menggoreng sekitar 5 menit.
Ini perbumbuannya yang nikmat hakiki.
Dan ayam goreng khas Betawi sudah selesai.
Kita lanjut ya membuat sajian khas Betawi yang kedua, pecak ikan.
di kolam belakang
Kolam di dia ini.
Oke, kita mancing dulu, Bentar dulu. Eh, bukan. Jala ini. Bukan. Ada di kolamnya. Oh.
Danau Cipondo.
Ikan, isi perut ikan dan juga lendir agar.
bapakisedwala coba tes
atacu dengan hasilnya
Garam selama.
Apa, Bang? Biar bau amis hilang sama lendirnya hilang. Biar bau amis hilang dan lendir benar-benar nggak ada.
Aduh, Mas kameramen.
Punggung saya beler.
Setelah 30 menit ikan dimarinasi dengan beragam rempah.
Seperti kunyit, serai, cabai rawit, jahe, garam dan ketumbar.
Untuk memberi rasa pada setiap gigitannya.
Selanjutnya ikan bisa diolah dengan cara dibakar atau digoreng kering.
Dan ini dia cara membuat bumbu pecak khas Betawi.
Kenapa dibakar, Bang?
Kalau dibakar beda sama yang direbus.
Oh, kalau misalkan kayak tadi buat bumbu halusnya ayam segala macam itu dikukus gak apa-apa.
Tapi kalau yang beberapa masakan butuh yang Dibakar.
Setelah itu kupas semua bumbu dasar yang telah dibakar dan haluskan dicobek.
Proses mengulek akan membuat rempah rempah halus.
Namun tidak menghilangkan karakter dari masing masing bumbu yang digunakan.
Tambahkan juga sedikit terasi, gula merah, garam, dan penyedap rasa.
Terakhir, kucurkan air perasan jeruk limau untuk membuat rasa bumbu pecak menjadi segar.
Untuk
Sangat amat segar.
Tapi mungkin kalau yang ini ntar ditambah gula dikit lagi kali ya. Iya.
Ini biar agak ada sedikit manisnya juga, penyeimbangnya.
Lalu balurkan bumbu pecak pada ikan yang telah dimasak.
Ayam sudah, ikan sudah.
Sekarang waktunya kita membuat makanan khas Betawi yang lain.
Ini dia semur jengkol.
Apakah ini makanan favorit Anda?
Kita buat bumbunya dulu ya.
Aneka rempah seperti bawang putih, kemiri, cabai, kunyit, ketumbar, dan terasi.
Dimasak dengan api sedang dan diaduk secara perlahan agar tidak gosong di bagian bawah wajan. Ini di hidung tuh tajam banget di hidung. Menusuk-nusuk.
Nah, ketika hampir matang, tambahkan gula dan penyedap rasa.
Ingat, masak bumbunya harus matang agar sajian tidak terasa mentah atau langu.
Kurang apa, Bun?
saya nggak bisa bedain kurangnya apa
Oh, nyegrak banget pedesnya.
Kurang gula dikit.
Lanjut kita olah jengkolnya.
Jengkol yang digunakan harus yang telah tua dengan ciri-ciri kulit berwarna putih kekuningan dan tidak hancur ketika dibelah.
Jengkol muda hampir tidak pernah digunakan karena teksturnya yang sangat keras dan terasa lebih pahit.
Setelah itu goreng jengkol hingga matang dengan api sedang.
Terakhir, masak jengkol goreng dengan bumbu yang telah dimasak.
Dan ini dia olahan terakhir hari ini, sayur asem.
Kalau yang ini rasa rasanya sudah pada mahir ya di rumah.
Pertama-tama, potong aneka sayuran seperti labu dan jagung, terung, dan kacang panjang.
Tapi kalau mau ditambah dengan sayuran lain ya bisa juga kok.
Kemudian masukkan rempah rempah yang telah dihaluskan.
Seperti cabai merah, bawang merah, bawang putih, kemiri, dan sedikit terasi.
Pembuktian rasa ya, ini ngebedain dari sayur asam yang lain.
Wah, bumbunya tajam, berasa.
Memang tipikal sayur asam yang seger yang begini nih.
Merah ini bukan sembarang merah, ini memang ada pedesnya.
Semua lauk tadi rasanya tidak lengkap kalau tidak disantap dengan nasi hangat.
Di tempat ini tidak memasak dengan alat penanak nasi.
Tapi dengan cara tradisional, diaron.
Pertama, nasi yang tadi cuci bersih dikukus hingga setengah matang.
Kemudian nasi dipindahkan dengan wadah besar dan diaduk dengan air mendidih.
Terakhir, nasi dikukus kembali hingga matang.
Cara tradisional ini dipilih karena dinilai lebih praktis untuk membuat nasi dalam jumlah banyak.
Sebab dalam sehari ratusan kilogram nasi ludes disantap pembeli.
Wah. Bun, emang beda ya?
Jadi setelah ditelan itu, saya udah lama banget nggak makan yang pakai kayu begini nasinya.
Itu ada aftertaste-nya gitu loh.
Jadi nggak cuman kayak nasi putih biasa, tapi kayak nasi putih. Manis-manis kan?
Sedikit kena panggang.
Kayak ya itu, kayak ada rasa kayu bakar gitu.
Bun, ada yang jatuh lagi nih, Bun.
Jam di tangan saya telah menunjukkan pukul 11 siang.
Perlahan meja-meja di rumah makan yang berdiri tepat di samping Danau Cipondoh, Kota Tangerang.
Telah dipenuhi pembeli.
Permasakan selesai, melayani pelanggan.
Harga lauk pauk dijual beragam.
Mulai dari Rp12.000 untuk semangkuk sayur asem.
Hingga yang paling mahal Rp110.000 untuk seporsi pecah gurami.
Di sini ya saya rasain jengkolnya itu sangat pulen.
Sapulan empuk, aduh.
Rasanya bumbunya juga meresap.
Pulen empuk, jengkolnya tua.
Kan nggak umumnya kadang kan orang agak bau ya kalau dimasak.
Kalau ini terasa pulen, enak, gurih.
Bumbunya sangat meresap.
Ini mantep banget nih, Mas.
Ayamnya dia beda dari yang lain ya, Mas.
Kalau yang dari yang lain itu biasanya kelapa ya Mas.
Kalau ini rempah-rempah.
Aku suka makan ininya aja udah enak banget.
Dalam sehari sedikitnya 500 pengunjung menyantap aneka hidangan yang disajikan di rumah makan khas Betawi ini.
Namun kalau di akhir pekan,

Karena memang kita keluarga Betawi semua.
Identik warga Betawi.
Jadi makanan yang biasa kita makan, ya itulah yang kita jual.
Alhamdulillah kita bertahan di rasa.
Rasanya kita tidak rubah.
Hari menjelang sore, waktunya saya beristirahat sejenak menyantap hidangan yang tadi saya masak.
Selamat ulang tahun Kota Jakarta. Makan.
Kita ya, ini pecak khas Betawi.
Bumbunya asem, gurih.
Dan karena ikannya tadi udah direndam dulu sama bumbu untuk marinasi dan lain sebagainya.
jadinya itu tidak cuma ikan gurih doang tapi ada rasa lain juga di bagian dalam ikannya

Walau pecak ikan ini sangat nikmat, ayam kampung yang kaya dengan rempah-rempah ini yang jadi favorit saya.
Berarti merusak.
dia tetap lembut
Ibu kota. Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Tangerang, Banten.
nyangga ibu kota